Jenazah seorang remaja perempuan ditemukan warga Cililin, Kabupaten Bandung Barat dalam sebuah sumur.
Korban yang diperkirakan tengah hamil ini diduga menjadi korban pembunuhan.
Tidak ditemukan identitas pada jenazah korban.
Warga Rancapanggung, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat,
Geger dengan penemuan mayat seorang perempuan yang diduga masih remaja.
Jenazah korban berusia sekitar 15 tahun dan diduga tengah hamil.
Ditemukan warga di sebuah sumur sedalam 10 meter.
Petugas Polsek Cililin dibantu petugas pemadam kebakaran mengevakuasi jasad korban dengan menggunakan tali.
Korban mengenakan pakaian kaos berwarna hijau dan celana jeans berwarna hitam.
Selain itu, korban juga memiliki rambut pendek dan mengenakan banyak gelang.
Salah satunya gelang bertuliskan Viking.
Mayat perempuan tanpa identitas ini diduga merupakan korban pembunuhan.
Pasalnya kedua kaki korban dalam keadaan terikat kabel listrik dan ditemukan sejumlah luka di tubuhnya.
Diperkirakan waktu kematian korban belum lebih dari satu hari.
Sudah dilakukan pemeriksaan oleh Inafis.
Sementara belum kita ketahui identitas korban.
Siapa namanya, anak siapa, orang tuanya siapa, beralamat di mana belum kita ketahui.
Tentunya kita akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Jenazah korban pertama kali ditemukan oleh warga sekitar yang hendak mengambil air pada Selasa siang.
Namun warga dikagetkan dengan kabel listrik yang menjuntai hingga akhirnya menemukan korban.
Korban pun kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asih, Kota Bandung.